Ayo Bu, kita lihat, Bu.
Bu, kenapa barang-barang kami di...
Bapak bangun, Pak.
Di mana Bapak sekarang, Neng?
Ibu, astagfirullahaladzim, Ibu.
Dalam beberapa hadis, Rasulullah SAW sangat berpesan bahwa.
Jangan sampai ada seorang muslim yang meninggal dalam keadaan berhutang.
Maka daripada itu saya sarankan kalau ada yang masih mempunyai hutang piutang dengan almarhum.
Kami persilakan untuk menghubungi keluarganya.
Alasannya sih buat modal main judi.
Tapi mana, Pak? Sampai sekarang tak sepeser pun, Pak, dibayar.
Oh ya Pak Ustadz, bukannya kalau hutang itu
Mesti kan harus dibayar, Pak.
Minimal kan keluarganya yang masih hidup.
Bener nggak, Pak Ustadz?
Astagfirullahaladzim, Ibu Astari tega-teganya ngomongin masalah hutang kepada almarhum.
Kalau yang namanya hutang itu, ya tetap hutang kan?
Kamu udah nemenin aku sampai sekarang ini.
Aku ini kan pacar kamu.
Aku akan selalu nemenin kamu.
Kayaknya kamu harus ke Kalimantan sekarang.
Kamu gak boleh sia-siain kesempatan ini.
Kamu jangan mikirin aku sama ibu.
Kamu harus percaya ya.
Aku sama ibu bakal baik-baik aja di sini.
Kamu harus pergi.
Jangan gara-gara kami.
Kamu gak jadi pergi.
Pasti bakal jadi orang yang sukses.
Akan selalu doain kamu di sini.
Malam ini juga aku akan berangkat.
Aku akan bekerja keras.
Aku akan kembali.
Dan aku jadi orang sukses.
Dan aku akan menikahin kamu.
Makan dikit aja ya.
Ibu cepat sembuh. Dikit aja, Bu.
Sukma. Kenapa, Ibu? Ibu.

jika mau ke kebatasan
ya allah sukma
ibu berdarah bu

Ibu nggak usah mikirin apa-apa lagi ya.
Ibu cepet.
ya allah barang barang kita
ayuh kita lihat bu
Ya Allah.

Lihat, Bu.
Barang-barang kami dikeluarkan?
Bagaimana saya bisa
saya sudah selesai
Sudah 3 bulan.
Kalian tidak bayar kontrakan.
Ibu, tolong beri kami waktu.
Ibu tahu kan kondisi kita kayak gimana?
Saya ngerti keadaan kalian.
Tapi kalau kalian tidak bayar kontrakan.
Ya, sudah pergi, pergi. Aduh.
Udah pergi, cepat. Ah. Nggak mau tahu.
Udah pergi. Nggak bayar.
Makan.
Kita mau ke mana nih, Neng Sukma?
Seperti yang Sukma bilang tadi, Bu.
Kita ke rumah Pak.
rumah pak d
Ya. Rumah Pak.
Pak De itu sekarang lagi susah.
Nanti kita malah tambah ngerepotin dia.
Kita ke mana dong, Bu?
Kita tetap berdoa saja.
Ibu nggak capek.
Kan Bu, istirahat dulu mau, Bu. Pelan-pelan.
Ya Allah, Neng, Neng, Ibu.
Siapa nih? Ya Allah, aduh, takut.
Orang jahat. Bu, Ibu.
Sampai jumpa.